Mantan Kepala Badan Pertanahan Nasional Kabupaten Badung, Bali.
Trinugroho diduga menembak dirinya pada Senin malam. Tersangka kasus gratifikasi dan pencucian uang ini diduga bunuh diri di toilet Kejati Bali.
Dengan menembakkan pistol ke dada kiri. Dia menembak diri.
Usai diperiksa tim penyidik Kejaksaan Tinggi Bali. Wakil Kejati Bali Asep Maryono mengaku pihaknya
Tidak mengetahui asal-muasal pistol yang digunakan. Menurutnya, sebelum menjalani pemeriksaan sebagai
Tersangka Trinugraha sudah digeledah.
Dan tidak diketahui jika membawa senjata api. Kenapa sampai pistol lolos di dalam satu ruangan ini? Kalau pertanyaan itu kami tidak mengetahui karena kami sudah menjalankan SOP kami, di mana barang-barang yang bersangkutan sudah dimasukkan ke
Loker ya, yang bersangkutan sudah digeledah dan kuncinya juga dipegang oleh yang bersangkutan. Kami tidak punya duplikasi.
Sementara itu pihak keluarga memutuskan untuk melakukan autopsi.
Pada Senin malam, jenazah dipindahkan dari Rumah Sakit Bros Denpasar.
Ke kamar jenazah Rumah Sakit Umum Pusat Sanglah untuk otopsi.
Merasa ada yang janggal, pihak keluarga kemudian melaporkan peristiwa itu.
Untuk membuktikan penyebab kematian.
Kenapa bisa terjadi sampai ada penembakan?
Kita nggak tahu penembakan itu terjadi atas yang dilakukan oleh diri sendiri.
Ataupun orang lain.
Itu yang akan kita lakukan dulu, Pak.
Pencarian tahu terkait dengan siapa yang melakukan ini.
Apakah dirinya sendiri atau ada orang lain yang melakukan ini.
Pihak kepolisian melakukan olah TKP pada Senin malam.
Sebelumnya, saat tersangka diperiksa atas kasus gratifikasi dan pencucian uang.
Sekitar pukul 19.40 waktu Indonesia Tengah.
Selang beberapa saat terdengar suara tembakan.
Tersangka sempat dibawa ke rumah sakit terdekat.
Namun nyawanya tidak tertolong.
Walau sudah ditetapkan sebagai tersangka pada November 2019.
Tersangka tidak ditahan dan masih bekerja di kantor BPN Pusat di Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.